Markas Polisi Militer Kodam 12 Tanjung Pura Pontianak Selasa malam terbakar.
Sumber api belum diketahui, namun api sudah terlihat membesar di bagian belakang gedung.
Api dengan cepat membesar dan menghanguskan bangunan sekitar pukul 22.45 waktu Indonesia Barat.
Api semakin besar karena bangunan markas polisi militer Kodam 12 Tanjung Pura ini merupakan bangunan lama berlantai 3.
Bangunan tua ini memiliki konstruksi kayu sehingga api sulit dipadamkan.
Sebanyak 33 unit mobil pemadam kebakaran gabungan diturunkan untuk memadamkan kobaran api.